Jenazah seorang perempuan ditemukan di sebuah kamar mandi di kampus Universitas Gadjah Mada.
Korban diduga merupakan salah satu mahasiswi UGM.
Seperti yang dikutip dari laman cnnindonesia.com,
Kepala Humas dan Protokol UGM Iva Aryani membenarkan temuan tersebut.
Jenazah ditemukan di kamar mandi gedung Fakultas Matematika dan Ilmu Pengetahuan Alam.
Yang berada di kawasan kampus bagian barat UGM Senin kemarin.
Namun belum dipastikan identitas korban.
Polisi hingga kini masih menyelidiki kasus ini.